Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari pabrik busa yang terbakar, kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Jerry Komara.
Selamat siang, Jerry. Jika kemarin atau tepatnya hingga Selasa dini hari api di sana masih belum dapat dipadamkan.
Bagaimana pantauan Anda terkait situasi di lokasi kebakaran pabrik busa saat ini? Apakah api sudah berhasil dipadamkan, Jerry?
Ada beberapa faktor, di antaranya adalah bahan-bahan yang mudah terbakar, seperti halnya bahan kimia yang.
Mengakibatkan api dengan sangat besar dan sulit dipadamkan.
Kemudian suasana arus lalu lintas juga menghambat petugas.

untuk sementara pihak pemadam kebakaran masih mengupayakan pendinginan di bagian tengah secara bertahap

Dan juga di sini ada saluran udara ekstra tinggi atau sutet dan tampaknya terdampak pada bagian kabel yang terputus akibat kebakaran tersebut.
Jika tadi Anda sebutkan bahwa hampir seluruh bangunan dari pabrik busa ini ambruk akibat kebakaran, apakah sudah bisa ada informasi begitu dari pihak terkait, baik itu dari pemadam kebakaran atau dari pihak-pihak yang ada di sana?
Apa kemudian yang menjadi penyebab terjadinya kebakaran ini, Jerry?
Baik, untuk penyebabnya sendiri kami sudah mengkonfirmasi kepada pihak petugas pemadam kebakaran dan.
Maupun pihak terkait, namun hingga saat ini belum mendapatkan informasi mengenai dugaan apa penyebab kebakaran tersebut.
Lalu Jerry, jika saat ini Anda masih tadi katakan merasakan panas begitu, bagaimana dengan masyarakat di sekitar?
Apa kemudian dampak dari terjadinya kebakaran pabrik busa ini terhadap aktivitas atau kegiatan dari masyarakat yang tinggal di sekitar lokasi kejadian? Baik, sejak terjadi
Apakah Anda bisa menginformasikan terkait ada berapa jumlah damkar ataupun jumlah personil yang terjun untuk memadamkan api di lokasi titik terjadinya kebakaran, yakni pabrik busa ini?
Baik, dapat kami informasikan juga hingga saat ini petugas pemadam kebakaran masih terus berupaya memadamkan api.
Dari informasi yang diperoleh dari petugas pemadam kebakaran, bahwa pemadam kebakaran wilayah Cirebon menerjunkan sedikitnya 20 unit kendaraan mobil pemadam kebakaran dari hampir seluruh pos pemadam kebakaran yang berada di wilayah Cirebon.
Dan juga petugas pemadaman dari Kota Cirebon juga turut diperbantukan hingga tadi pagi masih terus berupaya melakukan pemadaman api. Misal.
Lalu Jerry, melihat sepertinya lokasi
Pabrik busa ini juga cukup luas begitu. Apakah ada informasi terkait jumlah korban akibat kebakaran ini hingga saat ini?
Baik, untuk korban sendiri saat ini masih belum dapat dikonfirmasi ada berapa korbannya, namun sejauh ini informasi yang kami dapat masih belum ada korban.
Namun demikian, polisi juga masih belum dapat memastikan apakah adanya korban luka atau korban lainnya.
Namun sejauh ini masih belum ada informasi terkait korban tersebut, Nisa. Baik, semoga proses pemadaman api bisa berjalan lancar dan api di pabrik busa ini cepat padam. Terima kasih jurnalis.